Sebelumnya Partai Demokrat melakukan rapat darurat di kantor DPP Partai Demokrat Jalan Proklamasi Jakarta Pusat Rabu malam.
Dalam rapat ini, Partai Demokrat menyoroti adanya ancaman kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur pilihan mereka.
Oleh oknum partai politik dan Kapolda Kalimantan Timur Irjen Pol Safarudin.
Rapat darurat Partai Demokrat digelar di gedung DPP Demokrat, Jalan Proklamasi Jakarta Pusat, Rabu malam.
Rapat berlangsung selama 3 jam, dipimpin langsung oleh Ketua Umum Partai Demokrat dan dihadiri seluruh pengurus partai politik.
Syahari Jaang yang kini menjabat wali kota Samarinda mengaku dikriminalisasi oleh oknum partai tertentu.
Serta Kapolda Kalimantan Timur Irjen Pol Safarudin yang meminta secara langsung agar dapat mendampingi sebagai bakal calon wakil gubernur Kalimantan Timur.
Wali Kota Samarinda, Ketua DPD Partai Demokrat Kalimantan Timur.
Yang maju untuk Pilgub Kalimantan Timur berpasangan dengan Saudara Rizal Effendi, Wali Kota Balikpapan.
Apa yang terjadi, saudara-saudara sekalian, teman-teman sekalian, kami sampaikan secara ringkas.
Bahwa pertama-tama Saudara Sari Jaang, kader kami, dipanggil oleh partai politik tertentu.
Sampai 8 kali dan diminta agar wakilnya adalah.
Kapolda Kalimantan Timur yang sekarang.
Tentu secara etika politik tidak baik kalau sudah berjalan. Kan.
Kalau tidak, maka akan ada kasus hukum yang akan diangkat.
Hasil rapat darurat Partai Demokrat yang digelar pada Rabu malam.
Salah satunya membahas pemeriksaan salah satu kader Demokrat yang juga wali kota Samarinda, Syahari Jaang.
Demokrat menilai menjelang pilkada muncul ketidakadilan yang ditujukan kepada partai yang membawa.
Susilo Bambang Yudhoyono menangi pemilu presiden dua kali ini.
Menurut Hinca Panjaitan ada kejadian berulang.
Yang mencoba untuk mengkriminalisasi kader Demokrat.
Terjadinya perlakuan yang tidak adil.
Dan sewenang-wenang terhadap Partai Demokrat dan kader-kader Partai Demokrat.
Dalam kaitannya pemilihan kepala daerah yang kita sebut pilkada.
Perlakuan tidak adil terhadap Partai Demokrat ini bukanlah yang pertama kali.
Pertama, pada saat Pilkada Jakarta tahun 2000.
Barangkali teman-teman masih ingat.
Yang kedua, persiapan Pilkada Papua 2000.
Yang barangkali teman-teman juga mengikuti sejak Oktober yang lalu.
Dan yang ketiga yang terbaru ialah persiapan Pilkada Kalimantan Timur.
Kami juga menengarai barangkali akan ada lagi setelah ini.
Sementara itu Polri membantah tudingan telah melakukan kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur dari Partai Demokrat Syahari Jaang.
Menurut Polri, pemeriksaan Syahri Jaang adalah prosedur pemanggilan saksi.
Kadifumas Mabes Polri Irjen Setyo Wasisto menyatakan akan mendalami jika ada dugaan kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur Syahri Jaang.
Namun Setio menegaskan.
Pemanggilan Syahri Jaang sesuai prosedur pemanggilan dalam pengusutan kasus izin pengelolaan lahan parkir di Pelabuhan Terminal Peti Kemas Palaran, Samarinda. Ini bedanya.
Setyo juga mempertanyakan.
Klaim Demokrat yang menyebut Syahri Jaang dipaksa untuk berpasangan dengan Kapolda Kalimantan Timur Safarudin untuk maju di Pilkada Kaltim tahun ini. Dalami lagi, kita tidak bisa, kalau memang ada buktinya pasti kan bukan kriminalisasi. Ya. Memang prosedur memanggil seseorang, meminta keterangan sebagai saksi atau sebagai
Tersangka. Tapi itu.
Nanti kita lihat, ya, kalau memang terbukti ya kita proses.
Lanjut, kalau tidak ya enggak.